Berbekal pengalamannya menjadi buruh pabrik.
Usman Permadi memberanikan diri membuka usaha pembuatan peralatan masak periuk.
Sejak tahun 2000 atau 22 tahun yang lalu.
Kini, pabriknya di Medan Estate, Kecamatan Percut Seituan,
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Setiap hari Usman mengolah 300 kg barang bekas berbahan aluminium.
Guna memproduksi 350 buah periuk kecil dan 60 buah periuk besar.
Periuk paling kecil dijual Rp30.000 per buah.
Sedangkan periuk besar dijual seharga Rp350.000 per buah.
Barang bekas berbahan aluminium diperoleh Usman dari pemulung dan pengepul.
Yang ada di Kabupaten Deli Serdang dan Kota Medan.
Bahan inilah yang dilebur dalam tungku.
Yang dipanaskan 600 derajat Celcius.
Guna memanaskan tungku peleburan,
Usman tidak menggunakan bahan bakar minyak bersubsidi.
Pabriknya justru berbahan bakar pelumas bekas.
Sehingga limbah oli bekas sepeda motor dan mobil.
Dapat didaur ulang menjadi bahan bakar.
Usaha pembuatan periuk ini beromset 25 hingga 30 juta rupiah per hari.
Dengan menyerap 100 orang pekerja dan warga sekitar.
Yang mengolah ulang limbah timah dari pabrik.
Dari bahan berharga murah ini.
Usman mengubahnya jadi bernilai ekonomi tinggi.
Usman memasarkan periuknya ke berbagai kabupaten kota di Sumatera Utara.
Bahkan periuk buatan Usman telah berhasil dijual ke Aceh dan Sumatera Barat.
Namun terbatasnya modal membuat Usman belum mampu melebarkan penjualannya ke provinsi lain.
Karena para pembeli baru membayar padanya setelah 2 bulan barang dikirim.
Alhamdulillah masih ada pekerja.
Pasti kita pikirkan orang pekerja. Begitu.
jadi yang pekerja sini bukan ada yang mau berpenggul

Enggak.
yang tidak ada sekolah juga yang pentingnya tidak ada

Tenaga kerja yang nggak ada sekolah. Tapi bersyukur kita sekarang udah mulai bergerak lagi. Bergerak sedikit-sedikit bergerak.
Yang penting orang pekerja nggak kita telantarkan.
Hingga kini, periuk buatan Usman masih dibutuhkan masyarakat.
Terutama masyarakat pedesaan dan perkebunan.
Meski penanak nasi bertenaga listrik terus menjamur dan semakin banyak digunakan.
Agus Pratman, Deli Serdang, Sumatera Utara.